Yang pemikiran, sikap, dan tindakannya selalu kita upayakan untuk bisa diejawantakan, diwujudkan dalam kehidupan berbangsa dan negara. Oke, baik. Kang Gunggun, dari luar Anda membaca safari politik PD Perjuangan ini bertemu dengan Partai Nasdem dan akan bertemu dengan partai-partai lainnya. Anda membacanya seperti apa? Maknanya ini apa? Apalagi ini sebagai partai besar, partai penguasa, partai yang bisa mencalonkan calon sendiri tanpa harus berkoalisi sebenarnya. Ada dua makna ya. Pertama makna simbolik, kemudian yang kedua makna substantif. Simbolik ini tentu terhubung dengan mekanisme persuasif ya, bahwa tidak ada hambatan dengan siapa pun, terutama kalau disebut partai-partai penyokong pemerintah, misalnya partai yang akan jadi prioritas safari politik PDI Perjuangan. Dan ini kan menjadi

Itu dia bisa maju sendirian, tetapi ini kan bisa melewati hanya baru satu fase, namanya fase kandidasi. Bisa saja Mbak Puan, bisa saja Mas Ganjar, bisa saja Puan Ganjar atau sebaliknya. Itu sesuatu yang PDI Perjuangan dengan otoritas Ibu Mega.
Karena hak prerogatif pencapresan ada di Bu Mega.
PDI Perjuangan bisa sudah punya satu tiket untuk maju ke gelanggang.
Tetapi memenangi kontestasi adalah hal lain.
Artinya banyak variable, antara lain adalah bagaimana penetrasi ke basis-basis non PDI Perjuangan misalnya.
Mengingat probabilitas perolehan suara figur yang akan diusung.
Nah, hal ini kan butuh yang disebut.
Dan jangkar kekuatan real di luar PD Perjuangan sendiri.
Untuk kemudian menambah kemungkinan kemungkinan potensi kemenangan PDI Perjuangan di 2024.
Maka kemudian saya kira langkah yang dilakukan oleh PDI Perjuangan dengan memperluas ruang jelajah komunikasi politik.
Yang kemudian nanti bisa saja satu, dua, atau beberapa di antaranya bermuara dengan kesepakatan politik.
Itu bisa kemudian menjadi sebuah.
Strategi yang menurut saya lebih tepat dibanding kemudian berdiam diri dengan egosentrisnya.
Dan itu kemudian membiarkan manuver partai-partai lain untuk menjadi game maker.
Nah, padahal sebenarnya PDI Perjuangan sendiri punya potensi untuk menjadi game changer.
Gitu ya. Ya, kira-kira begitu.
Oke, oke, menarik. Nanti kita bahas lebih lanjut lagi soal pergerakan PDI Perjuangan lebih jauh.
Tapi Mas Arief, tadi Pak Surya Paloh juga menyampaikan.
Sudah ketemu begini masa nggak masuk.
Radar gitu ya. Ini bicara soal Mbak Puan.
Meskipun ini tadi penuh dengan kehangatan, gelak tawa begitu ya.
Tapi melihat pernyataan ini buat Anda atau mungkin bagi PD Perjuangan ini memaknainya seperti apa?
Ya, saya kira itu pertemuan yang mengesankan ya.
Bahkan cukup membahagiakan gitu.
Atas tudingan tafsir banyak pihak bahwa kita dalam posisi yang vis-a-vis atau berhadapan-hadapan atau berkelahi.
Keras dengan Nasdem. Saya kira tidak.
Justru ini menunjukkan bahwa PDI Perjuangan sekaligus juga Nasdem.
Tetap menjalankan budaya baik kita ya, budaya bangsa yang baik ini.
Berkomunikasi, bersilaturahmi ya.
Dan di dalamnya tentu ada kesepahaman-kesepahaman yang bisa dicapai.
Meskipun nanti bisa jadi akan berujung pada sepakatan atau sebaliknya.
Tetapi yang sebagaimana ditegaskan Mbak Puan tadi.
Kapan tahu waktu untuk bertanding.
Kapan tahu waktu untuk bersanding ya.
Nah, ini adalah satu langkah awal saja.
Bagaimana PDI Perjuangan membangun komunikasi politik silaturahmi.
Yang sebelumnya sebenarnya sudah dilakukan.
Tetapi ini kan terkait dengan satu perintah yang disampaikan oleh Ketua Umum pada Mbak Puan.
Mewakili keluarga besar PDI Perjuangan.
Ya, tentu saja untuk segera melakukan satu komunikasi yang lebih intensif.
Silaturahmi yang juga intensif.
Kepada seluruh pimpinan partai.
Dalam rangka menjajaki di antaranya kemungkinan kerjasama di masa depan.
Terkait dengan pemilu kita di tahun 2024.
Nah, pertemuan dengan Nasdem ini dalam rangka untuk bertanding atau untuk bersanding ini, Mas Arief?
Tadi kan disampaikan secara dialektis.
Dan ini adalah juga dinamis ya.
Apakah sampai ujungnya nanti kerjasama kita tidak tahu.
Kalau toh harus bertanding, tentu ada dalam kesepakatan.
Karena menyangkut hal-hal yang benda.
Fundamental dalam kehidupan bangsa bernegara kita.
Jangan sampai seperti kata Prof. Jack Snyder itu dalam bukunya.
Dari pemungutan suara ke pertumpahan darah.
Kita ingin pemungutan suara kita.
Pemilu kita menjadi faktor strategis terpenting dan fundamental serta efektif.
Untuk menguatkan persatuan dan kesatuan nasional kita.
Mas Arief melanjutkan tadi analisis Kang Gunggun ya.
Menarik karena PD Perjuangan membuka jangkauan komunikasinya lebih luas lagi dengan melakukan safari politik ini.
Dibanding kemudian berdiam begitu ya.
Kalau kita membandingkan dengan pemilu sebelum sebelumnya.
PDI Perjuangan ini kan relatif hampir jarang menyambangi partai yang lain kan.
Kalau kemudian tidak dengan partai yang datang ke Teguh Umar.
Apa yang kemudian membuat pada menjelang pemilu 2024 ini
Membuat ketua umum menugaskan Mbak Puan untuk melakukan safari politik.
Justru menyambangi semua partai, kabarnya demikian.
Untuk membangun, menjajaki.
Kita bahas nanti, kita break terlebih dulu, kami akan segera kembali.
Baik, saya langsung ke Mas Arief, memilih pendekatan yang agak berbeda dibanding dengan pemilu-pemilu sebelumnya.
Pdi Perjuangan membuka komunikasi dengan menyambangi partai partai politik.
Baru Nasdem dan akan berlanjut ke partai-partai yang lain. Apa yang
Apa yang membuat ini kemudian berubah?
Dan apakah ini sebuah strategi? Mungkin iya, tapi apa yang dituju sebenarnya?
Apa yang ingin dicapai dari safari politik ini?
Sebenarnya tidak berubah juga. Banyak kunjungan kita yang orang juga nggak.
Nah, ini menjadi menarik perhatian publik ya.
Menjadi magnitude bagi publik.
Yang diutus itu Mbak Puan. Kalau saya berkunjung kira-kira nggak jadi berita, saya siapa.
Karena Mbak Puan ya mewakili secara resmi keluarga besar PDI Perjuangan.
Dan itu diperintahkan oleh ketua umum, maka dari.
Tapi begini, jadi PDI Perjuangan itu adalah melihat semua partai adalah memiliki arti penting dalam kehidupan politik dan demokrasi di Indonesia.
Maka tentu saja karena PDI Perjuangan menganut.
Ideologi ya, Pancasila. Di dalam Pancasila itu ada sila-sila yang memang menjadi kewajiban kami untuk menjabarkan.
Salah satunya adalah memperkuat persatuan dan kesatuan bangsa.
Saya kira kita punya pengalaman yang tidak baik ya.
Kalau tidak boleh dikatakan buruk tentang polarisasi ya.
Nah, yang begini-begini nggak boleh terjadi lagi di pemilu 2024.
Jadi itulah sebabnya tadi Mbak Puan juga sampaikan dan ditegaskan juga oleh Pak Surya Paloh tentang penguatan politik kebangsaan.
Mbak Puan juga menyampaikan hal yang sama.
Kemudian menyatakan bahwa kalau terjadi kesepahaman antar partai-partai.
Ya, pada pemilu 2024 di mana setiap partai terkait dengan pileg akan bertanding.
Maka kalau kesepahamannya sama, situasinya akan menjadi baik baik saja.
Dan itulah menunjuk pada kehidupan demokrasi dan.
Politik kita yang sehat.
Sehingga dengan bahasa yang sangat sederhana, kapan tahu saat bertanding, kapan juga tahu saat bersanding.
Nah, bersanding inilah yang disebut kerjasama.
Jadi di tengah pada saat yang sama kita punya kepentingan yang praktis, pragmatis.
PDI Perjuangan ingin menang pemilu karena memang menjadi kewajiban kami untuk menang hat-trick di 2024 pada pemilu legislatif.
Tetapi juga ada target juga bahwa kita juga diwajibkan untuk bisa menang dalam Pilpres dua.

Secara simultan itu harus disiapkan jauh-jauh hari oleh partai.
Tetapi apakah sekedar urusan kepentingan politik praktis pragmatis partai kami?
Ada kepentingan nasional kita, national interest kita, ada kepentingan bangsa kita yang jauh lebih besar.
Yang harus mampu dijaga tidak saja oleh PDI Perjuangan, tetapi juga oleh partai partai yang lainnya.
Oke, baik. Ada kepentingan politik praktis, ada juga kepentingan nasional kebangsaan.
Tapi benarkah safari politik yang dipimpin oleh Mbak Puan ini, tadi Mas Arief sendiri mengatakan
Ini menjadi menarik karena Mbak Puan melakukan safari politik. Ini bagian daripada cara PD Perjuangan.
Untuk memperkenalkan Mbak Puan sebagai capresnya PD Perjuangan ke partai-partai yang lain?
Waduh, kalau memperkenalkan Mbak Puan sudah terkenal. Mas.
Beliau ketua DPR, pernah menteri, putri dari Bu Mega, cucu pendiri negara ini.
Tapi memperkenalkan sebagai capres kan lain cerita, Mas Arief.
Loh, kan tidak ngomong capres cawapres.
Tadi Mbak Puan sendiri yang menyampaikan.
Pak Surya Paloh juga begitu.
Bahwa tafsir orang selama ini Mbak Puan adalah salah satu kader terbaik partai kami yang didorong menjadi capres.
Itu sesuatu yang normal saja.
Tetapi dalam pembicaraan yang paling dalam tadi, yang tahu saya kira hanya Pak Surya Paloh sama Mbak Puan.
Kalau mau tanya itu tanya Mbak Puan saja.
Saya tidak boleh menafsir-nafsirkan.
Nanti kalau tafsirnya salah bisa membingungkan masyarakat kita. Betul, Mas Arief. Yang
Boleh menafsirkan, yang boleh menafsirkan itu Mas Kang Gunggun.
Jadi kita coba kata Kang Gunggun. Kang Gunggun.
Apakah ini bagian dari upaya komunikasi politik PDI Perjuangan untuk mengangkat Mbak Puan sebagai capres?
Yang selama ini kita lihat ada upaya untuk mendorong Mbak Puan sebagai capres ini?
Iya, Mas Reinhardt, ya kita tidak boleh menghilangkan konteks ya kan dalam satu perbincangan kekinian menyangkut 2024 lah.
Perjumpaan seperti ini kan biasa.
Ada tim advance ya, kemudian perjumpaan tokoh utama.
Baru kemudian nanti ada tim teknis negosiasi.
Ya pastilah Mbak Puan tidak akan bicara soal teknis, hal menyangkut itu.
Nanti akan ada follow up dari perjumpaan-perjumpaan itu jika ada stimulus respon yang positif kan.
Dan itu saya menduga dan menafsiri tidak mungkin sebuah perjumpaan itu tanpa intensi.
Dan intensinya jelas karena kebutuhan strategis seperti juga Mas Arief tadi sampaikan.

Salah satunya adalah bagaimana roadmap pemenangan 2024 kan begitu.
Baik untuk partainya masing-masing itu tentu akan menjadi konsumsi internal dan aksi reaksi antar partai itu untuk pencapresan.
Terutama kalau kita bicara soal kongsi kongsi politik ya jelang proses akhir kandidat.
Nah, kalau saya menarik begini, justru pernyataan dari elit PD Perjuangan pada saat mau safari politik ini.
Bahwa akan menjadikan partai penyokong pemerintah sebagai prioritas kan begitu.
Jadi bagi saya itu punya makna tuh.
Dan punya konsekuensi ke depan yang menurut saya menarik untuk dibaca.
Pertama, ya tentu konsolidasi kekuatan ya.
Yang konsolidasi kekuatan itu tentu harus memilah skala prioritas.
Artinya saya membaca bahwa Partai Demokrat dan Partai Keadilan Sejahtera.
Itu menjadi bagian yang tidak akan menjadi prioritas kira-kira gitu ya dalam kongsi politik PD Perjuangan.
Kemudian yang kedua, kenapa Nasdem?
Karena Nasdem menurut saya selain sebagai partai penyokong itu juga masih membuka ruang negosiasi.
Karena dia baru memperlakukan yang disebut dengan daftar pendek ya.
Setelah daftar panjang menjadi daftar pendek atau sebut dalam negosiasi sebagai ZOPA-nya atau Zone of Possible Agreement begitu.
Dengan membuat tiga nama.
Ada Pak Anies, ada Pak Ganjar, kan ada Pak Andika.
Artinya ruang ini kan belum tertutup.
Proses perbincangan perbincangan politik yang sangat strategis dengan Partai Nasdem.
Dan bisa saja kemudian Partai Nasdem itu dalam komunikasi persuasi pelanjutan misalnya.
Jika ada respon yang positif dari Partai Nasdem, punya keuntungan bagi PD Perjuangan sendiri.
Bayangkan kalau misalnya Nasdem tidak jadi, sorry, ikut dalam arus besar kongsi politik dengan PDI Perjuangan misalnya.
Maka ada dua tokoh potensial di Pilpres 2024 yang akan terrestriksi dari gelanggang pertarungan menurut saya.
Ya, pertama adalah Anies Baswedan, yang kedua adalah AHY.
Kenapa? Karena Nasdem, PKS, Demokrat kongsinya tidak akan terbentuk.
Dan kalau salah satu dari tiga partai itu kemudian tidak berada dalam satu kongsi,
Maka hilang peluang untuk mencapreskan baik Anies Baswedan maupun Pak AHY.
Kenapa? Karena Gerindra dengan PKB itu udah satu fungsi sendiri.
Bayangkan misalnya Gerindra PKB 133 kursi udah satu paket.
Kemudian KIB 148 kursi itu swing.
Dan kemungkinan game changernya ada di Pak Jokowi.
Kemudian Nasdem, PKS, Demokrat itu kan.
kalau misalnya nasdem tidak berada dalam kongsi

Misalnya Nasdem tidak berada dalam poros itu.
Maka PKS dengan Demokrat akan kehilangan potensi mencapreskan pasangan capres cawapres.
Sehingga kemudian pendekatan pada Nasdem itu menjadi sangat strategis.
Bagi PDI Perjuangan dalam konstelasi 2024.
Berarti safari politiknya partai Mas Arief ini cukup berbahaya ini berarti ya.
Bagi konstelasi peta politik saat ini yang sudah dibangun oleh partai partai lain, Kang Gunggun.

ya itu wajar sebagai manuver kan
Sama halnya juga menurut saya partai seperti misalnya PKS, kemudian Demokrat.
Ini juga melakukan proses safari politik ke banyak partai untuk kemudian berada dalam satu kerjasama politik.
Itulah yang menjadi menurut saya sekarang agenda partai politik jelang proses akhir kandidat.
Oke, Mas Arief, memprioritaskan partai-partai pendukung pemerintah di luar partai
oke mas arief memprioritaskan partai partai pendukung pemerintah di luar partai nasdem

Ada kemudian juga koalisi Gerindra dengan PKB.
Nah, jadi yang ingin dituju ini mau ke mana kemudian arah politiknya, safari politik dari PD Perjuangan ini, Mas Arief?
nah jadi yang ingin dituju ini mau kemana kemudian arah politiknya safari politik dari pd perjuangan ini mas arief
Tentu kami punya agenda, baik agenda yang praktis ya atau pragmatis dan agenda yang ideologis.
ya komunikasi dan silaturahmi tentu kami punya agenda baik agenda yang praktis atau pragmatis dan agenda yang ideologis
Bahwa agenda ideologis.
nah yang paling penting
Bisa difahami dengan baik.
Saya kira kalau kita sama-sama warga negara.
Republik Indonesia yang mencintai tanah air kita.
Pasti ada dalam satu kesepahaman. Misalnya begini.
Tentang politik identitas yang akhir-akhir ini menguat.
Itu saya kira menjadi masalah bagi kita bersama dan harus kita selesaikan.
Bahkan kalau perlu ya dilawan.
Karena negara ini dasarnya Pancasila. Ya.
Bukan berdasarkan pada anasir anasir tertentu.
Apakah itu agama, etnis, dan sebagainya.
Jadi jelas, garis politiknya jelas.
Kita tidak setuju tentu terhadap siapa pun tokoh atau pihak-pihak.
Yang secara sadar atau tidak dalam laku politik, kerja politik.
Sikap dan tindakan politiknya justru menguatkan politik identitas.
Justru berpotensi memecah belah persatuan dan kesatuan bangsa.
Justru tidak menghormati kultur budaya bangsa kita yang luhur itu.
Nah, yang begini-begini kan perlu kami komunikasikan.
Caranya dengan bersilaturahmi, bertemu secara langsung.
Supaya lebih ada kekhidmatan lah, kira-kira begitu.
Sehingga kesepahaman yang dicapai itu.
Memang berangkat dari keinsafannya masing-masing.
Dan kebetulan ketua umum memerintahkan kepada Mbak Puan.
Untuk memimpin, untuk melakukan hal tersebut.
Ya, komunikasi silaturahmi ya.
Bahwa ujungnya nanti sampai pada satu kerjasama ya.
Mungkin akan dilakukan, maksud saya.
Dengan partai yang lain akan dilakukan oleh bersama PDI Perjuangan.
Itu soal yang lain.
Tetapi yang paling penting kesepahaman-kesepahaman kita.
Tentang hal-hal yang fundamental bagi kehidupan berbangsa.
Dan negara itu bisa menjadi pegangan secara serius.
Secara sungguh sungguh kepada semua partai politik.
Pimpinan partai politik.
Sehingga demokrasi kita ke depan.
Demokrasi yang justru menguatkan integrasi nasional kita.
Demokrasi yang menuju pada pencapaian atau perwujudan.
Dari national interest kita.
Dan itulah yang mau kita gelurakan hari ini.
Dengan silaturahmi politik.
Dengan apa yang disebut safari politik.
Tapi sebenarnya sesuatu yang biasa saja.
Dan Mbak Puan diperintah oleh ketua umum partai.
Partai mana lagi yang akan dikunjungi dalam waktu dekat?
Dan apakah kemudian PKS dan juga Demokrat
Akan dikunjungi oleh PDI Perjuangan?
Partai mana lagi yang akan dikunjungi dalam waktu dekat, Mas Arief?
Dan apakah PKS dan Demokrat juga akan disambangi oleh PD Perjuangan?
Nanti saya intip dulu bocorannya.
Saya kira perintahnya adalah.
Bersilaturahmi, berkomunikasi dengan partai partai.
Yang ada di Indonesia.
Saya kira prioritas memang boleh saja ditafsir.
Adalah partai koalisi pemerintah.
Tetapi yang pasti adalah partai yang memang mendukung.
Ada dalam prinsip-prinsip yang saya sebutkan tadi.
Tetap menjadikan Pancasila sebagai dasar negara.
Konstitusi kita tetap Undang-Undang Dasar.
Negara Republik Indonesia 1945.
Menjaga negara kesatuan kita.
Memelihara kebinekaan kita.
Nah, itulah yang prinsip.
Nah, karena itu mandatnya khusus pada Mbak Puan.
Ya tentu saja nanti Mbak Puan juga akan.
Mengkomunikasikan dengan internal partai.
Tetapi keputusan ada di Mbak Puan.
Tentu setelah juga berkomunikasi.
Berkonsultasi dengan ketua umum kami.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Baik, kita tunggu nanti partai mana yang akan.
Partai kedua, ketiga, keempat, dan seterusnya.
Yang akan dikunjungi oleh PD Perjuangan.
Dalam rangka membangun komunikasi politik ini.
Terima kasih banyak diskusi.
Yang menarik, bacaan yang juga menarik dari Kang Gunggun.
Terima kasih banyak Mas Arief.
Kang Gunggun sudah bergabung pada malam hari.
Selamat malam, sehat selalu.
Sehat semua untuk kita.